Jahat banget ya sama Mami.
Kok jadi Daddy yang disalahin?
Kan nggak ada salahnya kalau Daddy memberikan sambutan yang hangat kepada klien Daddy.
Itu kan cuma cium pipi kiri, cium pipi kanan.
Jangan dengerin Laura dong, Mam.
Dia itu ngomong begitu supaya dia nggak dimarahin.
Udah, Mam, pokoknya percaya sama Daddy ya.
Daddy marah besar sama kamu.
Mulai hari ini uang saku kamu akan dicabut.
Sebagai ganti rugi kerugian Daddy yang sangat besar sekali itu.
Ini sudah keputusan terakhir dari Daddy.
Daddy jahat. Daddy selalu jahat. Daddy nggak pernah baik. Mas terus sama Daddy.
Ayo, ayo, ayo.
nggak terus mencari
nggak pernah baik
nggak pernah baik
nggak pernah baik
baikkan dong nih
Ra, maafin gue ya, Ra.
Gue tau, Ra.
Maafin gue dong, Ra.
Ya, kalau udah baikan jangan cemburu terus dong.
Udah dong senyum.
Gimana gue mau
Gue baru kaya lagi terus diambil uang sakunya sama Daddy.
Ngeselin banget gak sih?
Emangnya kenapa, Ra?
Gue ngerjain kliennya Daddy yang cewek.
Kirain aku itu selingkuhannya Daddy.
Yah, itu sih salah lo sendiri, Ra.
Ih, bukan salah gue lagi.
Habis, gue kan takut kalau emang bener gimana?
Gue gak mau punya ibu tiri.
Kalau lo sampai punya ibu tiri, uang saku lo tuh bakal diembat.
Gue tahu, Ra.
Gue punya cara supaya lo bisa hura-hura walaupun uang saku lo lagi dicabut.
Ada deh, ikut gue aja, yuk.
Kenalin, ini Ariel.
Laura tuh emang suka gitu kalau mau kenalan sama cowok ganteng kayak lo.
Kayak monster serem.
Lo tuh apa-apaan sih, Ra?
Gue takut tau, gue takut gigit.
Berarti King Kong dong.
Eh, diem lo.
Ariel itu adalah kakak kelas kita yang terkenal tajir banget.
I don't care.
Iya, tapi dia itu juga gebetannya Wina loh.
Wina mau sama dia.
Ya yang jelas sih bukan mau sama orangnya ya, tapi sama duitnya.
Nah makanya, Ra, kalau lo pengen tetap hura-hura tanpa uang saku, lo harus deketin Ariel.
Apalagi ya, Ra, gue denger dia suka, Ra, sama lo.
Gue gak mau.
Aduh, makanya lo tuh jangan lihat tampangnya dong, tapi lihat duitnya.
Biar kita kan bisa kecipratan juga.
Eh, ngomong jangan pakai kuah dong.
Iya, Ra. Makanya lo tuh deketin dia, Ra.
Apalagi ya, Ra, dia itu mudah banget, Ra, disuruh-suruh.
Disuruh beli ini, itu, ini, itu. Pasti dia mau, Ra.
Oh.
Kayaknya.
yang ku are you
Ariel, nonton ke jam 2, sekarang baru jam 1. Berarti 1 jam lagi. Sekarang aku mau beli koran dulu, oke?
Aku harus bener-bener bikin Rangga cemburu. Biar dia tahu kalau banyak yang naksir sama aku.
Jadi dia nggak boleh ngeremehin aku kayak kemarin.
Kamu kok mesra banget sih Laura, pakai gandeng aku segala.
Wuh, mau lebih mesra lagi.
Tapi tetap kayak gini ya.
Ariel, ternyata kamu tuh suka ya sama aku.
Iya dong, aku tuh suka banget sama kamu, Laura.
Kenapa dong kamu gak kasih aku dari dulu?
Aku kan nggak tahu.
Habisnya aku takut nanti kamu gak suka sama aku.
Oh, kamu tuh salah. Aku tuh suka sama kamu.
Soalnya kamu orangnya on time. Terus nepatin janji.
Jadi aku makin gemes sama kamu.
Gak kayak orang satu ini nih, yang udah bikin aku nunggu 1 jam, tau nggak?
Mas Rangganya lagi pergi sebentar. Saya sih cuma suruh nungguin doang.
Kok gini sih?
Kok gandengannya dilepas sih?
Aku tahu, pasti kamu pengen aku cium kan?
Laura mana ya? Pokoknya gue harus ngejelasin.
Karangga ngapain ke sekolah?
Ya jemput kamu lah.
Iya, kebetulan kakak tadi lewat dari tokonya Bang Marwan.
Iya dah, kalau gitu kakak mau nggak sekalian anterin Opi ke kantor?
Rangga capek ya?
Oh, enggak.
Aduh, Laura ke mana sih?
Kok nggak keluar-keluar sih?
Karangga yuk.
Lo ada urusan apa sama Laura? Aku.
Aku pacarnya Laura kok.
Tadi Laura mau aku ajak nonton, ya kan?
Ih, siapa yang pacaran? Nggak kenal.
Sebaiknya lo pergi sekarang.
Dan jangan ganggu dia lagi, oke?